Ya, wafatnya Ratu Elizabeth II membawa duka mendalam bagi warga dunia.
Figur sang ratu yang karismatik membuat kenangan terhadap dirinya tak akan pernah bisa terlupakan.
Lalu seperti apa sosok sang ratu dan bagaimana kepribadiannya yang seolah bisa menyihir dunia?
Kita akan membahasnya bersama Endang Werdiningsih, wartawati senior yang menulis dan juga mengasuh rubrik Royal Family of England.
Selamat sore, Bu Endang. Apa sih yang sebenarnya membuat Ibu tertarik menulis tentang Royal Family of England ini?
Selamat sore Ibu, bisa mendengar suara saya di studio?
Bisa, bisa dengar. Ya. Selamat sore juga, Mas. Ya.
Apa sih sebenarnya yang membuat Ibu tertarik menulis tentang Royal Family of England ini? Ceritanya menarik-menarik.
Baik dari sejarahnya, dari ya kisah-kisahnya. Lalu banyak juga di Indonesia juga yang suka tentang keluarga-keluarga kerajaan yang dari luar gitu loh, Mas. Ibu kan sudah belasan tahun ya menulis tentang Royal Family ini. Ya. Apa sebenarnya yang jarang diketahui?
apa sih sebenarnya yang menarik menulis tentang royal family of england ini
Apa saja kira-kira? Apalagi sekarang kan sudah difilmkan atau apa. Yang apa nih, Mas? Yang unik atau fakta yang tidak diketahui, fakta yang jarang diketahui oleh publik begitu. Halo?
Soalnya banyak pemberitaan-pemberitaan ya, hampir semuanya diketahui publik.
Tapi kalau ada skandal biasanya disimpan dulu.
Tapi akhirnya juga keluar juga, publik juga tahu juga akhirnya gitu, Mas.
Kalau kita ketahui kan apa yang terjadi di Royal Family ini memang menjadi sorotan.
Selalu menjadi sorotan tidak hanya di Indonesia.
Bahkan di dunia.
Mulai dari konflik keluarga, kemudian isu rumah tangga, seperti itu.
Sebenarnya jika Anda melihatnya,
Ratu Elizabeth II ini menyelesaikan konflik yang terjadi di keluarganya itu seperti apa?
Dia kan orangnya disiplin, tenang ya.
Jadi tidak terburu-buru dalam menyelesaikan konflik.
Dan selalu bijaksana dalam.
Dia juga salah satu figur yang memang figur keluarga yang luar biasa gitu.
Ya, kalau untuk Ibu Endang sendiri, seperti apa sebenarnya sosok Ratu Elizabeth?
Selain tadi yang disebutkan disiplin, kemudian tegas, dan juga mengayomi keluarga.
Sosok seperti apa yang ingin digambarkan oleh Ibu Endang?
Dia karismatik ya satu ya Mas.
Selalu tidak ada skandal dengan keluarganya.
Cintanya juga dari awal ya Mas, dari menikah cuma dengan Pangeran Philip aja.
Tidak ada skandal Pangeran Philipnya juga tidak ada skandal.
Lalu untuk keluarga kalau ada masalah dia begitu tenang.
Tidak buru-buru memutuskan masalah.
Tapi nanti penyelesaian masalahnya juga dengan tenang.
Tidak menyakiti siapa pun gitu, Mas.
Tapi dia orang yang tegas ya.
Di.
Dibandingkan dengan sosok pemimpin atau kepala negara, kemudian raja atau ratu di wilayah lain.
Bagaimana sebenarnya sosok Ratu Elizabeth ini untuk memimpin Inggris selama ini?
Kalau dari sisi kenegaraan kan dia kan sebagai figur ya Mas, kalau mengenai pemimpin untuk Inggris kan diwakili oleh Perdana Menteri.
Tapi untuk sosok ratu ya, ratu atau raja, dia memang yang terlama dan memang karismatik ya Mas ya.
Beda, tidak bisa dibandingkan dengan yang lain gitu.
Apalagi dia kan wilayah kekuasaannya negara kan luas sekali.
Di Commonwealth dan yang lain-lain, negara-negara lain termasuk Irlandia gitu loh, Mas.
Wilayahnya luas ya dibandingkan dengan yang lain.
Luas, tapi dia tetap dihormati oleh semua.
Negara-negara yang menjadi kesatuan Britania Raya.
Nah, Anda kan sudah mengikuti perjalanan karirnya Ratu Elizabeth kedua ini, begitu juga dengan keluarga.
Dan sekarang setelah beliau wafat akan langsung digantikan dengan Charles begitu ya.
Kira-kira apakah menurut Anda Charles mampu untuk menggantikan sosok ibunya untuk memimpin Britania Raya dan negara-negara persemakmuran?
Charles kan begitu ratu meninggal secara otomatis ya Mas sudah menjadi raja Inggris.
Cuma memang eranya berbeda.
Kelihatannya Charles juga sudah belajar ya dari apa yang harus dia lakukan.
Karena sebelum ini kan beberapa tahun kan banyak yang pro dan kontra kepada dia.
Bahkan kalau bisa jangan dia yang menggantikan ratu.
Mungkin dari situ dia belajar.
Tapi kelihatannya semakin ke sini Pangeran Charles juga sangat bijak.

Mudah-mudahan dia bisa kerjasama dengan parlemen, dengan apa namanya, Perdana Menteri dan semuanya.
Dan bisa menjawab tantangan-tantangan sekarang.
Karena banyak juga beberapa warga negara Inggris yang minta supaya tidak menjadi kerajaan.
Tapi kelihatannya kerajaan masih menjadi pilihan mereka.
Gitu, Mas. Ya, dan tetap dicintai oleh rakyatnya begitu ya.
Terima kasih Ibu Endang Werdiningsih.
Pemimpin redaksi puan.com.
Dan kita akan kembali dengan breaking news.
Masih akan kembali sesaat lagi, tetap bersama kami.